Trans Studio Makassar pun menggelar acara sirkus dalam menyambut libur panjang Natal dan Tahun Baru.
Ya, kemeriahan sirkus ini seakan menyihir pengunjung yang menyaksikan aksi demi aksi menegangkan yang disuguhkan para pesirkus.
Di musim liburan kali ini, Trans Studio Makassar kembali mendatangkan para pesirkus dari Rusia, Argentina, dan Hungaria.
Kali ini sirkus internasional ini mengambil tema Questo yang menggambarkan kisah pencarian para pesirkus yang dilambangkan dalam atraksi-atraksi mereka.
Satu persatu pesirkus pun tampil menyuguhkan aksi mereka yang dihelat di panggung utama Trans Studio Makassar.
Mulai dari aksi ekstrim menjaga keseimbangan di atas ayunan yang ditampilkan pemain sirkus Argentina Alexis Jonathan.
Hingga aksi piring yang berputar seimbang, mendapat sambutan meriah penonton yang umumnya adalah anak-anak yang datang bersama keluarga.
Banyak yang bertepuk tangan hingga memekik ketika aksi di atas bentang tali kawat tipis yang disuguhkan oleh dua pemain sirkus asal Rusia, Oleg dan Sergei.
Beberapa pengunjung bahkan mengabadikan momen tersebut dengan kamera mereka.
Tak terasa aksi yang berlangsung hingga 1 jam lebih pun usai.
Para pesirkus ini memberikan kesempatan para pengunjung untuk berfoto bersama.
Anak-anak pun tak menyanyiakan kesempatan berfoto bersama para pemain yang telah menghibur mereka.
Beberapa pengunjung yang datang dari daerah di sekitar Makassar pun menikmati pertunjukan para pesirkus.
Seperti Nina yang datang dari Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan.
Yang jelasnya banyak banyak ya, nonton ada tali, sirkus tali itu ada topi, sirkus topi.
Wah, seru banget, seru banget sih.
Juga keluarga Lingling yang terbang dari Palu, Sulawesi Tengah membawa kedua anak mereka turut serta.
Banget mereka teriak-teriak. Ini adalah hari pertama.
Nah, bagi Anda yang akan merayakan liburan, mari singgah di Trans Studio Makassar.
Trans Studio Makassar adalah salah satu wahana hiburan dalam ruangan yang menginduk pada CT Corp.
Di mana CNN Indonesia juga bernaung.
Ahmad Syamsuddin, Makassar.